Mengunjungi tempat bersejarah perkembangan Islam menjadi salah satu selingan jemaah haji yang tengah berada di kota Madinah.
Salah satu tujuan wisata religi yang utama selain Masjid Nabawi adalah Masjid Quba dan Masjid Qiblatain.
Nabi Muhammad pernah berkata, barang siapa yang keluar dari rumahnya, kemudian mendatangi Masjid Quba dan salat di dalamnya, maka pahalanya seperti menjalankan umroh.
Itulah sebabnya masjid yang berdiri sebelum Masjid Nabawi didirikan ini memiliki keutamaan.
Masjid ini berdiri di atas kebun kurma dengan luas 1.200 meter persegi.
Setelah mengalami renovasi, luasnya menjadi 5.800 meter persegi dengan daya tampung 20.000 jemaah.
Jaraknya pun dekat, hanya 5 km sebelah tenggara kota Madinah dan bisa dijangkau dengan bus kota langsung dari Masjid Nabawi.
Masjid Quba ini adalah pertama masjid yang didirikan.
Oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika baru tiba di Madinah Al-Munawwarah setelah hijrah dari kota Makkah Al-Mukarramah.
Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah dari kota Mekah menuju Madinah disambut oleh para sahabat.
Kemudian semua para sahabat ini mengharapkan agar Rasulullah ini bermalam atau tinggal di tempat para sahabat-sahabat ini.
Tetapi Rasulullah memastikan bahwa kita ikuti onta kita ini, onta-ontanya Rasulullah ini.
Kemudian apabila onta ini nanti
Duduk, di situlah kami akan singgah dan bermalam.
Maka kemudian itu onta duduk di salah satu rumah sahabat, kalau tidak salah namanya Abu Salamah.
Kemudian di situ Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendirikan masjid atas dasar takwa.
Bentuk bangunannya memang sederhana.
Namun Masjid Quba ini adalah contoh bentuk dari masjid-masjid yang didirikan setelahnya.
Karena nilai sejarah dan ibadah yang tinggi,
masjid kuba menjadi magnet untuk masyid masjid yang berada di dalam masjid
Dari berbagai penjuru dunia.
I came here, of course, because of Hajj and Umrah.
And here we are in Quba.
ini adalah pertama masjid di sejarah islam

Bergeser ke 10 km sebelah utara Masjid Kuba,
Yakni sisi utara Harrah Wabrah, Kota Madinah.
Ada Masjid Qiblatain.
Dan menjadi saksi pindahnya arah kiblat.
Dari Masjidil Aqsa di Yerusalem ke Masjidil Haram di Mekah.
Masjid Qiblatain memiliki dua kubah.
Kubah utama menunjukkan arah kiblat yang benar.
Dan kubah kedua arah yang palsu.
Tidak ada keutamaan untuk salat di Masjid Qiblatain.
Masjid yang memiliki keistimewaan di Madinah hanya Masjid Nabawi dan Masjid Quba.
Hanya saja, masjid ini menjadi bukti Rasulullah SAW.
Mendapatkan wahyu untuk mengalihkan arah kiblat.
Serta satu-satunya masjid yang memiliki dua arah kiblat.
Sehingga Masjid Qiblatain adalah salah satu wisata ziarah.
Yang penting bagi umat muslim dunia untuk mengetahui sejarah Islam.